Itu Ponirin udah datang. Mami pamit dulu ya. Ya, Mamski.
Hati ya, Mami. Ya. Yang mesra. Yang mesra.
Si Girik, Pak Tohari.
Pak Tohari mau beli tanah? Kagak. Nyari bahan obrolan.
Aja. Pokoknya kalau Pak Tohari perlu tanah, hubungi saya. Saya kan dihargai di
Kampung saya. Iya. Jadi urusan tanah mah gampang. Nanti kalau saya butuh, saya
Hubungi Pak Komar ya. Tapi jangan bilang siapa-siapa dulu ya.
Beres, Pak Tohari.
Pak Komar? Iya. Ini pesenannya belum diminum.
Esnya belum datang.

Lah, kagak pakai es. Yang namanya espresso ya begini.
Pahit ya, pahit. Pan dari tadi saya mah udah bilang, Pak Komar. Ini mah bisa mabok.
Gelasnya kecil. Mau saya pesenin mineral water? Ah, nggak usah repot-repot, air putih aja.
Hari air putih ini mah. Nih, Pak. Kurang nih. Kurang dikit, Pak. Itu juga gara-gara ketelan. Banyak.
Ketelennya? Dikit, Pak. Ah, bohong lu. Itu buktinya lu sendawa. Pak, udah Pak, kasihan teman saya, Pak.
Apa-apa kan lu, Bar? Lah, Rangga. Bari. Ah. Kenapa baru
Stop. Alhamdulillah. Tapi kenapa waktu kita kejar dia nggak berhenti?
Kalau lo nggak percaya, lo telepon langsung aja acilnya.
Minjem ceban dong.
Gue gak bawa duit.
Yah, gue juga gak bawa duit.
Yah, ntar ketelan lagi.
Kurang lagi nih bensin.
Ah, itu Ponirin udah datang.
Mami pamit dulu ya.
Nanti abang suapin ya.
Tapi kalau Bebek nggak mau disuapin,
Bebep aja yang nyuapin abang.
Gerah banget gue pakai baju kayak gini.
Kok malah masuk kamar?
Pian sama Bari.
Kok ini ditelepon gak pada aktif ya?
Kok dikunci sih?
Bab beb, bab beb.
Dijawab sama Beb cantik.
Kok nomornya nggak gue kenal?
Kan gue gak pernah ngutang.
Jangan-jangan ini anak-anak di kampung band.
Mau main-main mereka.
Ini siapa ya?
Tadi dia minjem HP saya.
Mereka berdua khawatir sama kamu.
Makanya mereka kejar.
Tapi saya udah jelasin kok ke mereka.
Jelasin kalau kamu gak apa-apa.
Kirain jelasin tentang baju.
Terus sekarang Pian sama Badai di mana?
Bagus deh kalau gitu.
Yaudah, makasih ya.
Eh, Acil sebentar.
Kamu cantik.
Pakai dress kayak.
Tadi. Apaan sih? Eh, jangan kasih.
Tahu ke Pian sama Bari ya.
Pokoknya jangan. Oke. Ya udah.
Aja nomor lama aku di blok. Eh, inget ya, kita udah gak ada hubungan.
Lagi. Kamu harus tanggung jawab. Tanggung jawab? Gue kan udah kasih.
Mesti ganti nomor.